Petugas Satpol PP Jakarta Selatan dibantu oleh petugas Dinas Perhubungan, TNI, dan Polri berjaga-jaga di sekitar Pasar Cipulir, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Mereka membubarkan sejumlah pedagang kaki lima yang masih melakukan kegiatan jual beli.
Selain itu, petugas Satpol PP juga mendirikan posko penjagaan di Pasar Cipulir sebagai bentuk pencegahan agar para pedagang tidak menggelar dagangan kembali.
Pembubaran ini merupakan tindak lanjut dari viralnya video keramaian di Pasar Cipulir beberapa waktu lalu. Padahal Pasar Cipulir telah ditutup selama satu minggu.
Kita ambil langkah tindakan, baik pembubaran, pembinaan, dan juga yang tidak menggunakan masker, ya kita himbau untuk menjadi perhatian.
Hari-hari kan punya anak masih pada kecil gitu. Gimana kita cari makan kalau nggak dagang?
Oh, Ibu dagang.
dagang di sini bu

Selain itu, kegiatan ini sebagai bentuk upaya penegakan aturan PSBB.
Seharusnya pedagang di Pasar Cipulir yang didominasi pedagang pakaian belum diperbolehkan untuk beraktivitas.
Mengingat dalam aturan PSBB, hanya pedagang sembako dan kebutuhan sehari-hari lainnya yang diperbolehkan berjualan.
Para pedagang pakaian diimbau untuk beralih berjualan secara online untuk mengurangi kontak fisik.